Informasi lain, korban tewas akibat miras oplosan terus bertambah.
Pemerintah Kabupaten Bandung meningkatkan status menjadi kejadian luar biasa.
Dan hingga Selasa siang korban miras yang datang ke rumah sakit mencapai 128 orang.
Di antaranya meninggal dunia di 3 rumah sakit berbeda di Kabupaten Bandung.
Hingga Selasa siang, korban tewas akibat menenggak miras oplosan di Rumah Sakit Umum Daerah Cicalengka mencapai 30 orang.
Angka tersebut belum termasuk korban tewas di Rumah Sakit Majalaya yang berjumlah 3 orang dan AMC Cileunyi yakni 1 orang.
Total keseluruhan korban tewas menjadi 34 jiwa.
Melihat kondisi korban yang terus bertambah, pemerintah Kabupaten Bandung berkoordinasi dengan pihak Kementerian Kesehatan.
Meningkatkan status menjadi kejadian luar biasa.
Pemkab Bandung akan melakukan rapat internal terkait biaya para korban, mengingat pasien KLB harus bebas biaya.
Saya melihat dari ini kelihatannya barangnya dari luar, nanti akan kepolisian tentunya.
Momentum ini, tapi yang jelas ini Kabupaten Bandung merupakan salah satu pasar potensial.
Jadi tetap ini ditingkatkan ya statusnya jadi KLB ya.
Ya, kejadian luar biasa ini kan kebanyakan. Ini.
Barangkali dari Dinas Kesehatan juga sudah lapor kepada kami tadi malam.
Dan ini sudah dilaporkan ke.

Yang berobat gratis.
Kalau yang berobat?
tapi nanti ada ketentuan barangkali yang lebih teknis dari binas kesehatan
Sementara itu berdasarkan data Dinas Kesehatan Kabupaten Bandung,
Hingga Selasa pagi, total keseluruhan korban yang datang ke tiga rumah sakit berbeda di Kabupaten Bandung berjumlah 128 orang.
barusan dari cicalengka delapan puluh lima dari majalaya dua puluh enam dari amc enam belas ya itu yang masuk ke rumah sakit

Jadi.

Mungkin datanya ya?
Terus berdasarkan kebijakan dari Pak Sekda barusan dengan Pak Bupati, kita konsultasi ke kementerian.
Apakah ini masuk status KLB? Karena KLB itu kan di Permenkesnya penyakit menular ya.
Ternyata ini masuk dalam PLB bencana atau PLB situasional.
Jadi ini.
Menjadi dasar APBD.
Untuk diketahui sebelumnya para korban melakukan pesta miras pada hari Jumat lalu.
Chandra Febriana, Kabupaten Bandung.